Bunyi tumpahan cangkang tutut atau keong sawah ini.
Tak ubahnya gemerincing pundi penghasilan bagi seorang Duyat Soding.
Ya, berkat hewan bercangkang yang berkembang di sawah dan saluran irigasi ini.
Warga desa Cibangala Kaler, Kecamatan Patok Besi, Subang ini kini dikenal sebagai jutawan.
Dibantu 13 karyawan, bisnis tutut pedas ala Soding dimulai dari pembersihan tutut yang baru datang dari pengepul.
Setiap hari, Soding menerima hampir 1,5 kuintal tutut untuk diolah dengan omset penjualan mencapai 4 juta rupiah.
Jumlah ini sudah relatif turun dibanding awal ia memulai bisnis tahun 2012 lalu.
Waktu itu, Soding mencatat omsetnya pernah mencapai 20 juta rupiah per hari dengan kapasitas tutut olahan mencapai 1 ton.
Sosok Soding sebagai jutawan tutut saat ini berbeda 180 derajat dibanding.
Kondisinya 5 tahun silam.
Tak ada yang mengira sukses Soding bermula dari kegetiran.
Sebagai pengayuh becak, ia harus memutar otak karena penumpang semakin sepi.
Tiap rumah punya kendaraan, jadi saya ngebeca itu nggak ada hasilan.
Udah pindah aja saya cari jualan apa, saya mikir-mikir setiap hari.
Wah, jualan tutut aja lah, orang kan nggak ada yang jualan tutut.
Saya jualan tutut, cari ke Cikampek. Di Cikampek ada.
Saya beli setengah kintal, dijual mentahnya.
Ada 3 bulan mah keliling-keliling tiap kampung.
Kata pembeli, jangan mentahnya aja jualan.
Jualan apanya, matangnya, saya nggak bisa jual matangnya.
Biarin nanti juga belajar, nanti juga bisalah ya saya maksain jualan.
Tekad bulat dan perjuangan Duyat Sobing rupanya berbuah manis.
Dari coba-coba, ia akhirnya sukses.
Menemukan ramuan tutuk yang pas.
Bumbu yang mengandalkan rasa pedas cabai dan aneka rempah.
Tutut buatan Sodin kini diburu penggemar setianya.
Dagingnya itu gurih-gurih enak gitu, pedes-pedes.
Bikin seger kalau lagi ngantuk perjalanan jauh.
Oh gitu ya. Iya.
Bapak selalu mampir di sini?
Kalau lewat sih harusnya mampir, sayang kalau nggak mampir.
Bapak dari mana emang?
Nasib seorang Diyat Soding memang telah berubah.
Selain aset berupa rumah serta mobil mewah.
Bisnis keong sawah miliknya kini juga menghidupi 13 pegawai.
Yang bekerja mulai dari mengolah hingga melayani pelanggan di warungnya.
Dian Firmansyah, Subang.